Beda. Saya tidak mengatakan mirip kok. Saya tadi mengatakan cengkoknya beda.
Ini cengkoknya kan, sorry ya, kayak huruf S atau kayak angka 8.
Izin berbeda pendapat pimpinan. Soal apa nih? Terkait surat pernyataan. Iya.
Kalau kami lihat di form yang tadi halaman pertama berbeda dengan halaman kedua, berbeda juga dengan yang ketiga.
Kemudian di surat pernyataan. Mas, Mas.
Mas, kita tadi sama-sama menyaksikan ya, di lembar 1, lembar 2, lembar 3 tanda tangan Sri Nurwahyuni itu sama.
Berbeda dengan yang di surat pernyataan itu. Gitu.
Di surat pernyataan ini pimpinan, kalau dalam pandangan kami, ini mirip dan serupa. Ya.
Tetapi karena di forum ini tidak ada ahli yang bisa mencermati terkait tanda tangan.
Coba kita buka lagi aja deh, biar kita sama.
Sama melek melihat tanda tangan.
Kalau semua bersepakat tanda tangannya lembar 1, 2, 3 sama.
Berbeda dengan surat pernyataan.
Tapi ada yang menyatakan ini sama dengan yang pernyataan.
Atau Sri Wahyuni bisa ditelepon orangnya?
Nah, itu lebih bagus pimpinan. Betul.
Saya pikir ini jelas.
Bedanya di sini ada materai pimpinan.
Kalau yang tanda tangan orang lain walaupun bermaterai, apakah bermakna secara hukum?
Dia melakukan pembuatan dokumen palsu.
Kalau sama-sama kita cari, kita minta teman Bawaslu ngusut surat ini. Siapa yang bikin?
Kan ada Gakkumdu, ada polisinya.
Mau serius, teman Bawaslu akan mengusut ini.
Justru kami juga tadi ikut mempertanyakan kenapa masalah ini tidak ditindaklanjuti.
Alasan formil tadi 14 hari.
Loh, bukan masalah itu, karena faktanya kan ini.
Surat ini baru muncul sesuai dengan stempel itu tanggal berapa?
Kalau maunya kita usut, Bawaslu usut, cari orang ini, jelas-jelas ini membuat dokumen palsu, dipidanakan.
Dan membuat kekacauan di rekap nasional.
Ya, saya kira gitu aja ya, teman Bawaslu ya.
Kalau menurut saya, disaksikan banyak orang, tanda tangan di lembar satu, dua, tiga sama.
Dan tanda tangan itu berbeda dengan surat pernyataan itu.
Ini kalau kita sama-sama mencermati ya.
Yang asli di ini.
Ini kan fotokopi sehingga kita berbeda.
Ya, yang bawa kan saksi PDIP.
Kami ini hanya dapat dari PDIP.
Silahkan aja kalau ada yang asli.
Dan nanti serahkan pada Bawaslu diusut.
Boleh nggak kalau ini diberikan ke Bawaslu di forum ini?
Iya, makanya. Nggak ada hubungannya sama sekali.
Saksinya pasangan calon yang keberatan.
Tadi ditunjukin yang asli.
Karena yang disoalkan tanda tangan.
Tantangan Mbak Sri Wahyuni simpel kok. Set set set gitu aja.
Nah, kacamata dipakai biar jelas.
Tadi tanda tangannya konsisten dong.
Beda. Saya tidak mengatakan mirip kok.
Saya tadi mengatakan cengkoknya beda.
Sorry ya, kayak huruf S atau kayak angka 8.
Coba kalau kita cek yang ditanda tangan yang ini.
Mas, dibuatkan tanda terima aja.
Biar diusut sama Bawaslu.
Nanti, Mas, diserahkan dulu aja oleh saksi.
Diserahkan, dibuatkan tanda terima.
Surat tadi di forum ini.
Karena ini disampaikan di forum resmi.
Untuk ngusut surat pernyataan itu asli apa tidak. Saya Agin Fridianto, saksikan.